Dalam rangka sosialisasi kegiatan switch over kelima yang dilakukan di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan,
Direktorat Jenderal Perkeretaapian Rabu sore menggelar acara ngobrol bareng komunitas atau ngobras kereta.
Di ruang Mataram Gedung Kementerian Perhubungan Jakarta Pusat.
Switch over kelima yang dilakukan oleh Direktorat Jenderal Perkeretaapian ini akan mengubah rute sejumlah perjalanan KRL.
Yang dilakukan dalam rangka pembangunan Stasiun Manggarai menjadi stasiun sentral pada 2000.
Untuk memperlancar pembangunan Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan menjadi stasiun ultimate.
Direktorat Jenderal Perkeretaapian pada 27 dan 28 Mei akan melakukan kegiatan switch over ke 5 stasiun Manggarai.
Ada 8 titik pekerjaan yang harus dilakukan dalam jendela waktu tidak sedang beroperasinya KRL.
Antara pukul 00 sampai 04.00 waktu Indonesia Barat.
Pekerjaan yang dilakukan antara lain shifting serta penyambungan trek 1 dan 2 temporary dengan jalur 1 dan 2 yang existing.
Hal ini akan diawali dengan penutupan jalur 3 yang di atasnya akan dibangun Stasiun Manggarai Baru sisi timur.
Selain itu, akan dilakukan pekerjaan fasilitas operasi seperti pekerjaan persinyalan.
Penggantian software, dan korespondensi peralatan persinyalan.
Untuk mensosialisasi kegiatan switch over kelima stasiun Manggarai,
Direktorat Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan Rabu sore menggelar acara ngobrol bareng komunitas atau ngobras kereta api.
Untuk menyampaikan sejumlah perubahan layanan Commuter Line dan rencana pengembangan stasiun Manggarai.
Tentunya juga kita berharap masyarakat pengguna kereta api yang selama ini tentu dengan adanya SO 5 ini.
Akan ada perubahan-perubahan yang tentunya tujuan kita adalah bagaimana mempercepat penyelesaiannya.
Dan bagaimana nantinya hasilnya akan semakin optimal.
Dalam paparannya, Kepala Balai Teknik Perkeretaapian Wilayah Jakarta dan Banten, Rode Paulus, mengatakan.
Tidak akan ada lagi KRL yang melintasi jalur 1, 2, dan 3.
Jalur 1 dan 2 akan dikhususkan untuk kereta api jarak jauh.
Sedangkan KRL relasi Cikarang Bekasi Kampung Bandan akan melintasi jalur 6 dan 7.
Dengan memindahkan jalur lintasan KRL relasi Cikarang Bekasi Kampung Bandan ke jalur 6 dan 7,
Keamanan dan kenyamanan penumpang yang transit di Stasiun Manggarai akan meningkat.
Penumpang transit di Stasiun Manggarai yang sehari bisa mencapai 200 ribu orang.
Tidak lagi harus menyeberang rel dan bisa menggunakan tangga, eskalator, ataupun lift untuk transit.
Saya pikir dengan ada benefit tambahan bahwa tidak ada crossing lagi untuk yang transit.
Fasilitas yang di sana juga lebih baik. Jadi saya harapkan penumpang bisa melaksanakan kegiatan menggunakan kereta api.
Maupun KRL yang ada di Stasiun Manggarai untuk jauh lebih baik.
Sementara itu, dengan adanya kegiatan switch over kelima stasiun Manggarai,
Rute perjalanan Commuter Line dari Cikarang, Bekasi, dan Bogor akan mengalami perubahan per 28 Mei mendatang.
Pada pengguna jasa Commuter Line agar melihat ya, kalau yang dari stasiun Bogor ingat tujuannya adalah Jakarta Kota.
Ketika tujuannya Tanah Abang dan Sudirman dan yang lainnya, itu kita bisa transit di stasiun Manggarai.
Sebaliknya, Bekasi yang awalnya hanya melayani ke Jakarta Kota,
Saat ini Bekasi melayani sampai loop line ya, Tanah Abang, Sudirman, Angke, dan Duri.
Dan ini adalah upaya kita untuk memaksimalkan jalur-jalur double-double track dan Manggarai sebagai stasiun ultimate nantinya.
Pemberlakuan switch over kelima stasiun Manggarai akan disertai dengan meningkatnya jumlah perjalanan KRL per hari.
Yang saat ini mencapai 1.054 perjalanan setiap hari.
Mulai pukul 4 pagi hingga pukul 12 malam.
Selain itu, kecepatan KRL dalam sejumlah relasi akan ditingkatkan.
Untuk mengurangi headway yang disertai dengan bertambahnya rangkaian kereta stamp formasi 10 dan 12.
Guna meningkatkan kapasitas penumpang.
Informasi jadwal dan rute perjalanan KRL terbaru bisa diakses di media sosial KAI Komuter di